Di dalam bagaimana geopolitik yang sekarang begitu.
Kan banyak kan Bapak itu misalnya tujuan wisata yang juga mempromosikan kulinernya di daerah tertentu.
Memotong bawang tidak jarang membuat mata perih hingga mengeluarkan air mata.